Beragam cara dilakukan para pengelola kafe dan restoran di Surabaya.
Untuk membuat pengunjung saling menjaga jarak.
Seperti sebuah kafe di Jalan Ngagel Madya, Surabaya ini.
Kafe ini memberikan sekat berupa tirai plastik setinggi 3 meter.
Sebagai pembatas tiap pengunjung.
Pengelola juga mengurangi kapasitas pengunjung.
Bayangkan kalau mereka naik mobil pun tidak mungkin.
Antara suami ataupun istri disekat sebuah kaca.
Jadi akhirnya saya pikir saya bikin suasana yang benarnya tersekat.
Antara tamu satu dengan tamu lain.
Pengunjung yang datang pun merasa nyaman dan aman.
Karena sekat plastik ini memberi ruang privasi bagi pengunjung.
Di Surabaya juga ada kafe ramah anak.
Yang mempunyai konsep protokol kesehatan yang kreatif.
Kafe yang terletak di Jalan Jawa ini.
Memberikan fasilitas private playground bagi pengunjung.
Pengunjung yang telah melakukan

mereka akan bebas menikmati kafe dan arena bermain anak
Selama 1,5 jam tanpa dicampur dengan pengunjung lain.
Bergeser ke Surabaya Barat.
Sebuah resto di hotel bintang 5.
Juga menerapkan konsep unik di tengah pandemi.
Resto ini menyajikan menu buffet.
Dengan minim kontak fisik antar pengunjung dan staff.
Uniknya, di sini makanan buffet disajikan dengan porsi individual.
The first one is called To Go. And so as you can see, guests can pick up themselves,

See one of our chefs, and they will finish the food straight away, and the guests can take it back to their table. And
The third one, we say it's stick with you. And I guess.
And the chef will cook their food, and then one of our team will bring it to the table.
Namun, sekalipun diizinkan dibuka kembali,
Berbagai protokol kesehatan harus ketat diterapkan.
Yang paling penting, kesadaran untuk menerapkan hidup bersih dan sehat.
Harus dilakukan setiap masyarakat.
Agar saling melindungi antar satu sama lain.